Sumpah, saya mau berhenti. Tapi kan kamu tahu kondisinya. Waduh, sebentar. Halo.
Iya, kenapa nggak diangkat?
Jessy udah nelfon kamu?
Aku mau ngambil kerudung.
Boleh, tapi berarti aku pulang kuliah harus ke rumah dulu.
Kerudungnya belum aku bawa.
Tapi nggak apa-apa, memang harus repot.
Namanya juga orang usaha.
Masa mau santai-santai?
Terus ketemuannya jam berapa?
Paling sebentar lagi.
Tadi dia bilang abis nelfon aku dia mau langsung ke sini.
Ya udah, kita tunggu.
Dia tadi nagih angsuran.
Sekalian nanya, apa bener?
Saya mau dilamar pelatih silat.
Supaya dia gak deketin kamu.
Saya belum dapat penumpang.
Kalau tidur melulu, gimana mau dapat penumpang?
Kalau nggak digituin, dia pasti maju terus.
Itu sama aja kamu ngasih harapan sama dia.
Jangan PHP atuh, Bah.
Memberi harapan palsu.
Uangnya tetap nggak ada.
Atau malah abahnya yang nggak ada?
Ya udah, nanti saya ke sini lagi.
Enggak, dia gak bakal deketin saya lagi.
Soalnya saya bilang mau rujuk sama mantan suami.
Kamu udah ngambil keputusan?
Rujuk sama mantan suami.
Dia beneran masih insap apa?
Kamu takut dia balik lagi jadi.
Iya, saya takut dia begitu lagi.
Suruh dia janji.
Kalau dia janji, saya nggak percaya.
Becak, Cikapundung.
Kamu tahu dari mana?
Belum tahu sih, baru nanya.
Mau ketemu di mana?
Dia mau ke rumah dulu ngambil kerudung.
Terserah itu mah.
Mau ketemu di mana?
Gak usah lihat jam tangan terus.
Sebentar lagi juga dateng.
Terima kasih, Mang.
Sampai ketemu nanti.
Masa kita cuma mau duduk-duduk gini aja?
Memangnya kamu berani?
Aku beraninya kalau sama Kak Arman, Kak Deden atau Bun Bun.
Ya udah, nggak usah diterusin.
Terus usahanya tutup?
Terus kamu pulang lagi ke Bandung?
Masih di sana.
Masih mau cari-cari.
Masih belum dapat kerja?
Aku jualan kerudung, bantuin Ajeng.
Ada pilihan lain?
Aku juga gak punya ide.
Kan kita sama-sama gak punya ide.

aku coba telepon ke arman lagi

Masih belum aktif.
Yaudah kita jalan aja.
Bosen diem di sini.
Aja.
Di kopian hela tuh.
kopi yang helak tuh
kapan ramai penumpang
Kapan ramai penumpang.
Nah, jam segini jam sepi.
Cocok buat istirahat.
Tengah hari udah mulai rame lagi.
Tapi suka ada masalahnya.
tapi suka ada masalahnya
Jam segitu teh.
Perut pas suka lagi lapar.
Kalau makan dulu udahnya teh.
Makan, tunduh.
Ya udah, nanti saya balik lagi.
Kumaha hubungan jeung mitoha?
Masih belum ngobrol.
Kalau kata istri saya.
Sekarang udah gak pernah nanya soal saya.
Mungkin dia sudah rela.
Kau kerja jadi supir angkot.
Dan itu lebih baik.
Rela atau pasrah?
Rela mah ikhlas.
Pasrah mah terpaksa.
Itu mah bisa-bisanya kau bermain bahasa.
Sok diminum heula kopina.
Tiis mante mantap.
Kamu kan tahu keadaannya.
Nih, kamu yang pegang.
Kalau Arman atau Bos Saeb nanya,
Itu hasil kita.
Saya ada urusan.
Kamu mau ke mana?
Nggak tahu, pergi sama perempuan tiga.
Yang perempuan tiga itu siapa?
Ada yang saya pernah lihat, tapi nggak kenal.
Arman belum muncul.
Rosa sama Citra sekarang di mana?
Sumpah, saya mau berhenti.
iya kenapa gak diangkat
tidak saya mau berhenti
Tadi.
tidak saya mau berhenti
tidak saya mau berhenti
tidak saya mau berhenti
tidak saya mau berhenti
Sampai jumpa.
tidak saya mau berhenti
tidak saya mau berhenti
tidak saya mau berhenti
tidak saya mau berhenti
tidak saya mau berhenti